Ini adalah kisah kelinci kecil yang bermimpi menjadi nyata.
Dia duduk di jendela toko.
Ada pohon cemara beludru yang terlihat dalam nuansa coklat.
Mata manik-manik dan telinga satin merah muda.
Yeay, hari ini Natal.
Santa pasti datang.
Apakah Sinterklas datang?
Apa dia membawakan
Hadiah? Lihat sendiri, sayangku.
Betapa menyenangkannya membuka hadiah dan mengambil semua barang dari kaus kaki.
Dia berharap akan disambut dengan lebih banyak kegembiraan.
tapi di sana dia tidak bisa
Dia duduk di atas tumpukan hadiah dengan perasaan sedikit tersesat.
Oh, anak ini harus diajari cara mengambil dan menyimpan hadiahnya.
Kalau saja hari ini bukan Natal, aku akan memberinya pelajaran.
Ini untuk nenek, aku membuatnya sendiri.
Oh, ini sangat cantik. Baiklah, terima kasih.
Aku mencintaimu, Nenek.
Oh, aku juga mencintaimu.
Nenek menyimpan semua mainan baru di kamar bayi.
Kemudian, seperti yang tidak terjadi ketika tidak ada manusia di sana, mereka semua menjadi hidup.
Waktu pemeriksaan, semua mainan baru, ungkapkan dirimu sekarang.
Bye.
Halo semuanya, aku Bebek dan aku bisa kuak.
Tarik saja tali ini dan aku akan mengepakkan sayapku.
Halo teman-teman, aku pesawat.
Dan aku adalah mainan terbaik saat ini.
Tanah itu bukan untukku, jadi lihat.
Aku bisa terbang.
Kau mungkin bisa terbang, tapi lihat aku. Aku punya lampu dan aku bisa belok.
Hah? Hei. Hehehe. Hahaha, kena.
Tidak ada yang disukai anak laki-laki selain menjaili dan mengolok ngolok.
Oh, kita tertawa bersama. Kita akan menakuti teman-temannya dan kemudian lari. Hahaha.
Dan kau, kelinci kecil, bagaimana denganmu?
Kau.
tidak ada yang bisa kau lakukan
Apa yang bisa kau lakukan?
Lakukan.
Astaga, kau bahkan tidak punya kaki. Di mana kuncimu?
Kunci apa?
Oh, mungkin kau punya tali?
Aku punya telinga.
Apa yang bisa kau lakukan? Bisakah kau melompat sepertiku?
Berenang sepertiku?
Menari sepertiku?
Terbang sepertiku.
Oh ya ampun, dia bukan mainan sungguhan.
Malam itu, kelinci merasa sangat sangat sedih.
Dia duduk di sudut dekat jendela.
Berharap dengan sepenuh hati bahwa dia tidak pernah dibeli.
Tiba-tiba dia mendengar suara.
Hei anak kecil, jangan terlalu sedih.
Di atas sini, kuda.
Jangan sedih, mainan ini tidak tahu apa yang mereka bicarakan.
Mereka bilang aku tidak nyata.
Dan menurutmu, kunci, tali, dan
Lampu itu membuatnya nyata.
Tidak sama sekali.
Jika tidak, apa yang membuat mainan menjadi nyata?
Cinta yang dimiliki pemilikmu.
Apa aku tidak dicintai?
Apa kau mencintai anak itu?
Ya, aku baru melihatnya sekali. Jadi, bagaimana aku bisa?
Tepat sekali. Cinta membutuhkan waktu yang lama.
Tapi saat itu sungguh terjadi, cinta itu tetap ada dan membuatmu nyata selamanya.
Bagaimana aku tahu kapan aku nyata?
Ketika bulu beludrumu menjadi kusut.
Dan satu atau dua jahitan keluar karena anak laki-laki itu memelukmu.
Ketika moncong kecilmu terasa goyah sedikit dan tidak terbentuk karena dia telah menciummu begitu sering.
Saat kau merasa sakit di hatimu seperti yang belum pernah kau rasakan sebelumnya.
Saat kau merasakan kegembiraan di hatimu yang belum pernah kau rasakan sebelumnya.
Saat itulah kau akan tahu bahwa kau nyata.
Apakah kau nyata?
Paman anak laki-laki itu telah mencintaiku sejak lama, tapi aku tidak pernah sampai di sana.
Kelinci berpikir keras tentang apa yang dikatakan kuda.
Dan dia bertanya-tanya apakah dia akan menjadi nyata.
Beberapa hari dan malam berlalu.

Rumah. Sekarang.
Baiklah, biar kulihat apa yang dapat aku temukan di kamar bayi.
Dia pergi ke kamar bayi untuk menemukan mainan yang bisa digunakan anak itu untuk tidur.
Dia mencari keras.
Dan di sana di sudut dia menemukan kelinci.
Dan membawanya ke anak itu.
Kau bisa tidur dengan kelinci, bukan?
Sekarang selamat malam dan jangan berisik.
Selamat malam, Nenek.
Kelinci itu tidak pernah merasa lebih pengap dan lebih panas dalam hidupnya.
Karena selimutnya sangat tebal dan anak laki-laki itu memeluknya.
Kelinci membencinya di sini.
Dan dia merindukan teman lamanya si kuda.
Anak itu membawa kelinci ke tempat tidur bersamanya setiap malam.
Perlahan, kelinci mulai merasa betah.
Dan sesuatu di dalam dirinya mulai bergerak.
Saat anak laki-laki itu pergi ke sekolah.
Dan ingin dia segera kembali.
Saat anak itu kembali, kelinci merindukan anak itu untuk mengangkatnya.
Dan memeluknya serta menciumnya.
Senyum mulai muncul di wajah kelinci.
Ya, aku.
Ada yang berbeda dari kelinci ini.
Entah bagaimana, dia terlihat seperti sedang tersenyum.
Anak itu membawa kelinci keluar untuk bermain di hutan.
Tentara, aku mendengar musuh.
Jaga benteng selagi aku pergi dan kalahkan mereka.
Saat anak itu tak terlihat.
Sepasang kelinci kecil keluar dari lubang kecil.
Sungguh kelinci yang tampak aneh.
Saat seseorang menyapa, kau harus menjawab.
Ini adalah perilaku yang mengerikan untuk tetap diam.
Hei, apa itu? Kita tidak punya, iya kan?
Oh, dan lihat, dia tidak punya kaki.
Kelinci macam apa yang tidak?
Oh, ini adalah kelinci palsu.
Kelinci itu tidak nyata.
Manusia itu datang kembali. Ayo pergi.
Malam itu kelinci merasa sedih.
Setelah sekian hari, apa dia masih belum menjadi nyata?
Tunggu, di mana kelinciku?
Hei, kau di sana.
Banyak keributan tentang mainan.
Dia bukan mainan, Nenek.
Dia temanku, dia nyata.
Anak itu menyebut kelinci itu nyata.
Kelinci itu sangat bersemangat.
Sehingga dia tidak bisa tidur sampai larut pagi.
Dia terbangun karena terdengar banyak suara.
Ini terlihat tidak bagus.
Kita harus membiarkan dia beristirahat.
Lalu, apakah dia baik baik saja?
Sekarang, mari kita jalani setiap hari sebagaimana adanya.
Mengapa semua orang terlihat sangat khawatir?
Kelinci itu berbalik dan apa ini?
Pastikan dia tidak diganggu dan singkirkan semua yang bisa membuatnya lelah.
Takut dia akan.
Singkirkan dari sisi anak laki-laki itu.
Kelinci itu meringkuk lebih dekat dan memberinya pelukan paling erat untuk menghiburnya.
Oh, bahkan kelinci pun terlihat khawatir.
Kelinci berbaring dengan anak itu berharap bisa menghiburnya.
Dia sekarang menyadari apa maksud kuda itu saat dia berkata.
Dicintai juga tentang merasakan sakit di hati yang belum pernah dirasakan sebelumnya.
Melihat anak itu.
Tidak sehat dan dia berharap bisa membuatnya lebih baik.
Ya, dokter dan obat obatan menyembuhkan, tapi cinta lebih cepat menyembuhkan.
Akhirnya, anak itu sembuh dan kelinci merasakan kegembiraan yang belum pernah dia rasakan sebelumnya.
Terima kasih banyak, dokter.
Sekarang kita hanya punya satu hal yang penting untuk dilakukan.
Segala hal yang digunakan anak itu selama 2 minggu pasti penuh dengan kuman.
Pastikan semuanya disingkirkan dan dibakar.
Selimut, seprai, pakaian, bahkan benda yang ada di sana.
Bawa anakmu ke suatu tempat untuk beristirahat.
Kami akan membawanya ke pantai.
Jangan sentuh itu, sayang.
Itu penuh dengan kuman.
Ayo, izinkan ibu menunjukkan gambar ke mana kita akan pergi.
Lalu kelinci itu dibawa beserta barang barang lainnya ke taman untuk dibakar.
Di sana dia duduk merindukan anak itu.
Mengapa dia harus dicintai?
Mengapa dia harus menjadi nyata jika semuanya akan berakhir seperti ini?
Kelinci itu sangat sedih.
Karena sedikit air matanya jatuh dari matanya.
Kau pasti sungguh dicintai.
Karena hanya cinta sejati yang bisa membuatmu menangis.
Saatnya kau ikut denganku.
Aku adalah peri mainan.
Saat mainan sangat dicintai.
Sehingga menjadi nyata.
Aku mengambilnya dan menjadikannya nyata.
Kelinci heran apa yang dimaksudnya.
Perasaan kesemutan apa yang ada di tubuhnya ini?
Apakah itu telinganya yang berkedut?
Dia belum pernah merasakan itu sebelumnya.
Memiliki ekor dan kaki asli. Dan oh, dia mungkin bisa berlari. Dia telah menjadi kelinci sungguhan. Dan dia akan tinggal di antara kelinci.
Sekarang. Suatu hari, dia melihat anak yang mencintainya. Kelinci itu mendekat. Anak itu sepertinya mengenalinya. Ya ampun, kau terlihat seperti.
Anak itu sehat dan kelinci itu nyata.